Kompetisi sepak bola kasta tertinggi Indonesia Liga 1 akan kembali bergulir pada 23 Maret 2018.
Pertandingan pertama mempertemukan Persija Jakarta dengan juara musim lalu.
Bhayangkara FC di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
PT Liga Baru Indonesia optimistis kompetisi tahun ini akan lebih kompetitif.
Dengan kembalinya tiga tim legendaris di Liga 1 musim 2018.
Yakni PSIS Semarang, PSMS Medan, dan Persebaya Surabaya yang menjadi tim promosi dari Liga 2.
Total 18 tim terbaik tanah air akan bersaing selama 9 bulan untuk menjadi nomor satu di Indonesia.
Masing-masing tim akan menjalani 34 pertandingan dengan 8 pekan yang padat.
Untuk mengakomodir jadwal Asian Games, Pilkada, dan juga Idul Fitri.
Jadwal pertandingan juga disesuaikan bagi tim yang ikut Piala AFC seperti Persija dan Bali United.
Kita udah antisipasi ya, dan beberapa sebelum kita launching juga masalah jadwal kita kirimkan.
Kita juga berkoordinasi.
Khususnya yang teman Kapten Bali United maupun juga Persija karena AFC.
Tapi sejauh ini kelihatannya tabrakan-tabrakan itu masih dalam bisa untuk di schedule dengan baik.
Berat ya dengan adanya AFC, tapi sudah dikondisikan sama pelatih.
dan juga kita ada persiapan juga buatkan dengan pemain yang dipersiapkan sama kuit

oke kalau memang

kita ini lebih yakin aja pita pita facilitating gitu
rad chairman perjuang juga
sekalian heart juga
merade ya hatinya